Buat pulang, Mas. Jadi aku lagi nyari nomor taksi.
Kayaknya nggak perlu begitu juga ya.
Kamu gak usah sungkan.
Biar Mas antar kamu pulang ya.
Gak enak lah sama Mas, ngerepotin Mas.
Kan nggak mungkin seorang suami pulang naik mobil.
Sementara istrinya pulang naik taksi.
Nggak ngerepotin Mas emangnya?
Eh, kan gue udah bilang sama lo.
Dan lu inget sekarang ya.
Gue bakal bikin sepupu lu nanti.
Bahkan bisa bunuh diri.
Dia frustasi, paham lo?
Siapa yang nelfon lu?
Enggak, Tristan tuh sekarang lagi deket sama sepupu gue.
Dan dia rencananya pengen bikin Kinar jatuh cinta banget sama Tristan.
Dan abis Kinar jatuh cinta sama dia.
Tapi dia ngancem.
Kalau misalnya gue gak jauhin Reva.
Kok Kinar mau ya sama Tristan?
Kita kasih pelajaran aja tuh orang.
Kalau misalnya kita ajar dia.
Belum tentu juga kan dia insaf.
Yaudah, sholat yuk.
Dok, lu sini aja, Dok.
Jadi lo nabrak motornya bocin.
Dan lo gak tanggung jawab.
Gue kecewa sama lo, Lex.
Lo bisa jadi pemimpinnya Black Cobra.
Lo sama sekali gak punya jiwa pemimpin.

Malah jatuhin gue di depan anak-anak Black.
Celakain Mondi. Sekarang kalian bubar.
Ini uang untuk biaya operasi kaki lo.
Ini patungan dari kita bertiga dan.
Dia gak mungkin tanggung biaya operasi gue.
Jadi gini ceritanya.
Mondi terpaksa lawan Alex.
Duel mereka berdua.
Karena Mondi pengen minta pertanggungjawaban atas.
Yang Alex perbuat ke lo.
Gue kan udah ngecewain lu, Mon.
Tapi kenapa lu sampai segitunya belain gue?
Hal yang kayak gitu gak perlu pikirin sekarang.
Yang penting sekarang lo sembuh.
Ini tanggung jawab kita sebagai teman.
jangan cakap katanya
bikini dengan begini

Mas, dari tadi aku coba ngidupin gak bisa-bisa deh.
Kayaknya mogok.
Oke deh, coba biar Mas cobain ya.
Hah, ya gak bisa lah.
Ini mobil kan udah gue otak atik duluan.
Adriana udah telepon bengkel?
Layanan bengkelnya gitu.
dua puluh empat jam tadi udah sempet nelfon
Cuman belum nyampe aja, lama banget.
Kenapa mesti telepon taksi?
Iya, buat pulang.
Mas, jadi aku lagi nyari nomor tas.
Kayaknya nggak perlu begitu juga ya.
Kamu gak usah sungkan.
Biar Mas antar kamu pulang ya.
Ya. Iya, nggak enak lah sama Mas, ngerepotin Mas.
Adriana, status kita masih suami istri.
Kan nggak mungkin seorang suami pulang naik mobil.
Sementara istrinya pulang naik taksi.
Mau di depan atau di belakang?
Tanah, Mas.
Lebih baik kuncinya titip security aja.
biar orang bengkel kalo datang langsung benerin mobil kamu ya
Nanti kalau ada yang benerin mobil, kamu kasihin ya.
Wajah jadi berseri kalau udah sholat.
Muka cerah banget ya kan.
Dadah dulu dong, tangan kiri dong.
Lo masih mikirin ancamannya Tristan ya?
Iya sih, Kal.
Gue tuh cuma takut nanti Kinar sakit hati, patah hati.
Soalnya gue liat-liat Kinar tuh udah.
Udah jatuh cinta banget sama Tristan.
Ya tapi itu bukan salah lo juga, Boy.
Kalau Kinar sampai diputusin sama Tristan.
Ya lagian juga mendingan si Kinar diputusin Tristan lah.
Daripada Kinar sama-sama Tristan terus.
Yang Tristan cuma pura-pura cinta sama Kinar.
Tapi kalau menurut gue sih ya.
Kinar itu tipe cewek yang kuat, Boy.
Ya secara Kinar itu kan agak-agak tomboy.
iya gak sih
Lo mau ngikutin ancamannya Tristan gitu?
Ya janganlah.
Jangan lu turutin.
Mendingan lu gak usah denger lagi ancaman dari Tristan.
Ya enggak lah.
Masa gue ngejauhin Reva cuma karena diancam sama Tristan sih?
Ya udahlah, yuk.
Itu ngelamun. Siga marmut kejepit, tahu nggak, mukana jelek.
Sudah selesai melamunnya.
Ya udah deh.
Iya gitu atuh.
Si Mondo deui yang dipikirin.
Bener-bener jalan di tempat maneh teh nya.
Sok di calling saja atuh.
Lieur mami sama kamu teh.
Yaudah deh, kalau gitu aku telepon Oki aja.
Oki. Oki. Yang Neng Gelis mikir.